Peluncuran Alobank digelar bersamaan dengan penyelenggaraan Alobank Festival 2022 mulai hari ini.
Salah satu kegiatan dalam Alobank Festival adalah Job Fair CT Corp Recruitment.
Lebih dari 50 perusahaan di bawah naungan CT Corp bergabung dan membuka ribuan lowongan pekerjaan.
Iya, kita akan lihat nih ya seperti apa suasana di Istora Senayan, Jakarta pagi ini.
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia, Karmel Mursalim.
Good morning Karmel, seperti apa antusiasme orang-orang yang datang ke job fair pagi ini di sana?
Ya, good morning Rizky dan Sarah, antusiasmenya sangat tinggi.
Jadi saat ini saya sedang berada di Alobank Festival 2022 yang digelar di Istora Senayan, Jakarta Pusat.
Hari ini merupakan hari pertama digelarnya Alobank Festival.
Dan selama 3 hari ke depan pengunjung dapat menemukan beragam atraksi dan pertunjukan di acara ini.
Jadi selain dari pertunjukan musik yang ada konser musisi lokal hingga internasional.
Ada juga bazar makanan, instalasi seni, juga ada travel and beauty fair dan job fair.
Jadi saat ini saya sedang berada di area Job Fair CT Corp Recruitment yang digelar di area indoor dekat dengan main stage.
Job fair ini dibuka mulai dari hari ini, hari Jumat tanggal 20 Mei hingga hari Minggu tanggal 22 Mei setiap pagi.
Mulai dari pukul 8 hingga 10 pagi waktu.

Rizky dan Sarah, mungkin Anda bisa melihat di belakang saya sudah ada ribuan peserta yang berkumpul.
Mereka semua mencari peluang pekerjaan di CT Corp.
Tercatat ada sebanyak 6.000 peserta yang hadir pada hari ini.
Nah, mereka semua di belakang saya sedang bersiap-siap untuk mengambil tes.
Jadi mereka semua telah melakukan registrasi secara online sebelum hadir pada pagi hari ini.
Mereka saat ini sedang bersiap siap untuk mengambil tes yang akan mereka ambil di perangkat elektronik.
Masing-masing, jadi mereka bisa mengambil tes tersebut dari HP, dari laptop, atau dari tab.
Nah, mereka jadi memang tidak bisa go show jika Anda sedang mencari peluang pekerjaan, tidak bisa go show.
Harus terlebih dahulu melakukan registrasi.
Namun cara registrasinya mudah, Rizky dan Sarah, tinggal mengunjungi career.alofast.com.
Di sana Anda bisa menemukan beragam perusahaan di bawah naungan CT Corp yang sedang mencari karyawan seperti itu.
jadi secara total ada lima puluh perusahaan di bawah naungan ct corp
50 perusahaan di bawah naungan CT Corp.
Yang menawarkan peluang kerja di 250 posisi.
Secara total CT Corp sedang mencari sekitar 2.200 karyawan.
Jadi ada banyak sekali kesempatan untuk pengunjung yang sedang mencari peluang pekerjaan seperti itu.
Nah, kemarin saya juga sempat melihat situs career.alofest.com dan saya melihat situsnya cukup komprehensif.
Saya melihat ada banyak perusahaan di bawah naungan CT Corp yang sedang mencari karyawan seperti CNN Indonesia, Detik.com,
Lalu juga ada Bank Mega, dan masih banyak perusahaan lainnya.
Dan masing-masing perusahaan tersebut menawarkan beragam karir, beragam posisi.
Jadi jika Anda fresh graduate atau Anda karyawan yang berpengalaman, ada kesempatan untuk semua.
Nah, sebentar lagi mereka akan mulai mengambil tes.
Mereka sebelumnya telah mendaftarkan diri melalui situs tersebut, mengisi data-data yang dibutuhkan.
Lalu mereka juga bisa melihat persyaratan-persyaratan masing-masing posisi di website tersebut.
Mereka kemudian telah mendapatkan email konfirmasi yang menjadwalkan tes sesuai dengan kuota per hari.
Jadi registrasi ini masih dibuka hingga besok jika Anda mencari peluang pekerjaan.
Jangan lupa untuk registrasi terlebih dahulu di career.alofest.com.
Sarah dan Rizky, berbeda dari job fair lainnya.
Memang biasanya kalau kita mengunjungi job fair perasaannya deg-degan, tegang.
Nah, berbeda dari job fair lainnya.
Alobank Festival 2022 ini memang terintegrasi dengan acara-acara lainnya.
Jadi para peserta bisa produktif mengambil tes pagi hari ini.
Dan setelah mengambil tes mereka bisa langsung refreshing, healing, mencari hiburan di keberagam kegiatan Alobank Festival lainnya.
Seperti yang tadi saya katakan, ada pertunjukan musik, ada bazar makanan, juga ada beauty and travel fair.
Jadi bisa belanja juga di lokasi yang sama.
Rizky dan Sarah.
Seru banget ya kalau lihat dan udah rame.
Tentunya kita doakan hari ini bisa berjalan dengan lancar dan selamat bergabung di CT Corp nantinya ya. Untuk yang
Terima kasih Karmel Mursalim untuk laporannya dan selamat kembali bertugas.